Ya, pemirsa, masih bersama kami di Good Morning.
Walaupun Gunung Agung di Karangasem, Bali sedang mengalami erupsi,
Sejumlah warga dari Pulau Jawa tetap memutuskan untuk pergi ke Bali.
Alasan ekonomi menjadi salah satu faktor mereka tetap menuju Pulau Dewata.
Selasa siang, sejumlah warga yang menumpang kendaraan roda 2 dan 4.
Mengantre di area pelabuhan menunggu kapal untuk diseberangkan ke Pulau Bali.
Salah satunya Abdurrahman.
Warga asal Jember ini mengaku tetap berangkat ke Bali karena tuntutan pekerjaan.
Meski khawatir terkena dampak erupsi Gunung Agung,
Ia bersama anak saudaranya terpaksa tetap berangkat untuk menghidupi ekonomi keluarga.
Menurut data dari pihak ASDP Ketapang Banyuwangi,
Sejumlah wisatawan domestik dan mancanegara yang keluar dari Bali.
Terus mengalami peningkatan hingga 179% dibanding hari biasa.
Sementara itu, arus penyeberangan dari Pelabuhan Ketapang Banyuwangi masih terlihat normal.
Namun untuk arus penyeberangan dari Pelabuhan Gilimanuk Bali mengalami peningkatan.
Hofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.